Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang saya sangat hormati dan banggakan Bapak Presiden Republik Indonesia ke-6.
Yang kami hormati alim ulama, tokoh agama, dan tokoh masyarakat, tokoh-tokoh bangsa.
Yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat dan takzim saya.
Yang mulia para duta besar dan perwakilan negara-negara sahabat.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air di mana pun berada.
Alhamdulillah, Pak Prabowo dan saya telah mendapat kehormatan jelajahi lebih 1.000 titik kunjungan masyarakat.
Ke seantero negeri dalam 4 bulan terakhir.
Jarak tempuhnya bahkan 3 kali lebih melingkar bumi.
Berjuta orang sudah kami temui.
Bertemu, berdialog, menyimak.
Mulai dari curhatan emak-emak di pasar tradisional.
Mana suara mama?
Para milenial di kafe-kafe.
Mana suara milenial?
Para petani, pedagang pasar, guru honorer, buruh, pengusaha UMKM.
Pengemudi transportasi online.
Nelayan, warga desa-desa, dan seluruh lapisan masyarakat.
Baru saja kita melihat lagi kilas gambar yang ditampilkan apa yang rakyat suarakan.
Betapa Indonesia negeri yang besar.
Gemah ripah loh jinawi.
Sumber daya alamnya melimpah.
Tanahnya subur, lautnya kaya.
Apalagi potensi manusianya.

namun hingga kini rakyat suaranya mereka tidak bisa mencari kemampuan untuk melakukan hal ini

Namun hingga kini rakyat masih menghadapi banyak permasalahan.
Masyarakat keluhkan minimnya lapangan kerja.
Dan melonjaknya harga-harga kebutuhan pokok.
Biaya listrik, biaya pendidikan, dan biaya lainnya.
Apa yang selama ini diperhatikan tak seperti apa yang dirasakan.
Masyarakat merasakan ketidakadilan.
Belum hadirnya kesejahteraan.

Orang tua cemaskan masa depan anak-anaknya.
Bangsa ini tumbuh jauh di bawah potensinya.
Kesempatan untuk maju belum terbuka luas untuk sebagian besar anak bangsa.
Sudah saatnya.
kita bangun optimisme
Kita bangun optimisme.
Harapan rakyat kita jawab dengan tekad kuat.
Kerja cerdas, penuh ikhlas.
menangkan rakyat indonesia
Rakyat Indonesia.
Rakyat Indonesia harus menang.
rimba asli ditugas bentuk lebih kuat
kerja cerdas penuh ikhlas
menangkan rakyat indonesia rakyat indonesia harus menang
menangkan rakyat indonesia rakyat indonesia harus menang
Di hari yang bersejarah ini, mari kita simak visi misi Indonesia Menang dan gagasan.
Gemilang, Adil Makmur bersama Prabowo Sandi. Dari Presiden Republik Indonesia 2019-2024, insya Allah.
Mari kita sambut Bapak Haji Prabowo Subianto. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.